Udah menjauh kayaknya. Dia udah kabur. Sekarang kita aman. Aduh, ditinggalkan. Gimana kalau lagi
Jalan tiba-tiba di kruk. Aduh, molonyon lengan aing aja. Aduh, teu bisa ome, sengklek. Aduh.
Bukain dong, ini ibunya Zara mau masuk nih, Bu Messi. Hah, mana sih nih? Aduh. Ada. Ini.
Kenceng banget suaranya, kayaknya mau hujan. Aduh, aduh, gimana dong, mesti masuk kalau.
Kehujanan. Bang, ribet-ribet teriak, suara habis, mending konser. Nelfon aja.
Sini. Hah, sayang, sayang, kamu gimana sih? Masih lama banget di sekolahan.
Mau dekor-dekor aja sampai jam segini. Zara, Zara, Zara. Ih, dengerin Mami dong, Mami mau jemput. Tapi
Siapa yang ngajarin?
Ih, Zara malah main-main deh.
Zara, kamu jangan main-main deh sama Mami.
Malah dimatiin.
Kita dikejar sama hantu kepala macan.
Hah? Hantu macan?
Zara, Zara, hantunya makin mendekat.
Ah, jangan gitu. Ah, kabur ah.
Dengkul. Aduh, Ali, aduh. Maaf ya, Pak RT.
Aduh, sakitnya dua-duanya aduh.
Hantu kayak gitu kenapa bisa muncul di kampung kita ya?
Aduh, waduh.
Udah gak kuat.
Udah Ali aja sendiri deh.
Pak RT udah gak kuat.
Selamatkan dirimu, Nak.
Masa depanmu masih panjang.
Udah duluan aja sana, selamatkan dia. Ah!
Aduh, jangan dimakan.
Saya orang Sunda makannya daun-daunan.
Berarti saya tua dong kalau saya maminya Pak Rete.
Ali, Pak Rete.
Saya tadi baru dikejar-kejar sama hantu manusia berkepala macan.
Hantu manusia berkepala macan.
Heeh, Pak RT.
Sieun ku nu kitu.
Jadi Pak Rete nggak takut ya?
Barusan saya juga diubur-ubur itu.
Makanya ngos-ngosan sampai putus nih napasnya.
Oh, berarti sama tuh penakutnya.
Kalau Pak Rete dikejar-kejar sama hantu berkepala macan.
Terus saya juga.
Berarti keadaan udah semakin gak tenang, Pak Rete.
Kalau gitu kita mesti tangkap hantunya.
Ya Pak Rete, masa saya sendirian ya sama Pak Rete tuh.
Udah lapor polisi aja lah.
Oh, jadi Pak Rete mau cari selamat sendiri? Iya.
Cuman kan waspada aja kita.
Pak Rete, jangan sampai hantu itu teh nyerang kampung kita.
Ya nggak apa-apa lah.
Yang penting mah kita selamat.
Pak Rete.
Pak Rete mau cari selamat sendiri, iya?
Tapi kan kita bukan ahlinya menjinakkan macan.
Kita mah mending lapor aja sama Taman Safari kek.
Sama siapa gitu.
Pak Rete, ini teh kan hantu, bukan binatang.
Mau ikut nggak?
Mau ikut gak?
Mau ikut gak?
Pak Rete nggak mau ikut.
Saya lihat dulu nih masih jauh nggak?
Tapi Ali pulang aja ya.
Ali kan masih demam.
Aku masih kuat kok.
Kayaknya dia udah kabur.
Sekarang kita aman.
Gimana kalau lagi jalan tiba-tiba di
Kayaknya pingsan ngejeledak.
Hei, Pak Hansip.
Cepet bangun, Pak. Bangun.
Saya barusan ketemu Han.
Ada hantu yang kepalanya macan.
Tapi tenang Bu Messi.
Itu hantunya ada di mana?
Hantunya itu ada di sekolahan anak saya.
Anak saya gerbangnya kekunci.
Gak mungkin masalahnya.
Tadi tuh aku tuh pingsan bertiga di sini juga.
Dilempar sama hantu yang mukanya orang toret.
Belang-belang kayak macan gitu.
Bisa masih di warung.
Mendingan sekarang para hansip ikutan saya.
Pergi ke sekolahannya Zara.
orangnya udah aman deh loh fah
Aduh, Zara, aku gak kuat lagi.
Kamu gak ngeliat apa?
Hantu macan itu lagi ngejar kita.
Dia tuh lapar banget tahu.
Nanti pasti kamu duluan yang diincar.
Ah, Zara mah.
Dengan fisik terus.
Tuh kan dah mantunya melintas.
Ada pohon melintas lagi.
Baju siapa ya?
Kayak bajunya penjaga sekolah kita deh.
Penjaga sekolah kita dimakan sama hantu macan.
Aku takut, Zara.
Jangan-jangan ntar aku dimakan sama dia.